Ya, namanya praduga orang boleh boleh saja.
Jadi kan masalah orang berpraduga tidak baik, berpraduga buruk, ya itu wajar wajar saja.
Seperti yang disangkakan.
Contoh kasus ya kan dulu Prof. Denny Indrayana sempat menyatakan bahwa.
Akan ada sistem pemilu akan diubah dari yang terbuka menjadi tertutup.
Jadi ujungnya kan terjerat masalah hukum sendiri terkait dengan masalah tersebut.
Jadi hal hal tersebut sebenarnya karena tinggal kita ini mau berprasangka baik atau tidak.
Jadi kalau kita prasangkanya selalu buruk saja.
Ya akan selalu ada celah-celah untuk apa namanya itu berprasangka yang tidak tidak kan.
Oke, Mbak Bivit, ada pandangan dari Bang Hendar ini cek ombak saja.
Kalau Anda melihatnya itu cek ombak juga atau ada hal lain di balik ini?
Ya, bisa jadi memang cek ombak karena ini dunia politik ya yang kita bicarakan.
Tapi saya mau membaca persoalan ini dari apa yang disebut oleh Bang Hendar tadi soal praduga praduga itu.
Kalau buat saya sebenarnya sangat wajar kalau banyak orang yang sudah membaca pola.
Jadi bukan soal praduga, tapi pola.
Bahkan sudah ada joke, saya barusan lihat di WhatsApp.
Apa namanya, MK itu memilih kakak, kalau MA memilih adik gitu.
Jadi waktu itu kita ingat pada saat putusan 90 belum keluar.
Namanya Gibran waktu itu ya sudah mulai diusung, tapi ada yang mengganjal.
Pola ya, saya berbicara pola bukan sekedar prasangka.
Nah, yang terjadi sekarang ganjalannya juga, tapi bedanya ini sangat tipis, beda hitungan bulan.
Jadi tidak perlu diubahnya sampai dengan tambahan atau sedang dan seterusnya.
Tapi sekarang tinggal apakah mau sejak penetapan pasangan calon atau sejak pelantikan.
Karena bedanya kalau saya tadi hitung-hitung sekitar 3 atau 4 bulan saja.
Nah, jadi buat saya itu yang dibaca oleh publik.
Jadi wajar, jadi tidak bisa dicegah gitu ya, pandangan-pandangan seperti ini karena polanya sama.
Termasuk pola momen mengunggah konten itu oleh Pak Dasco dengan momen penetapan putusan dari MA itu tadi soal keputusan peraturan KPU itu.
Ya, dan saya juga harus melihat, kita juga semua harus melihat isi putusannya.
Jadi bukan sekedar membaca pola-pola ya, tapi bahkan tadi saya sudah baca detail putusannya.
Kita akan bisa melihat bahwa pertimbangan hukum hakim itu sebenarnya sangat sangat dangkal.
Mulai dari mengacu kepada UUD 45 yang seharusnya tidak dilakukan oleh Mahkamah Agung.
Karena Mahkamah Agung itu menguji peraturan perundang undangan di bawah undang undang terhadap undang undang.
Sampai dengan mengasumsikan bahwa ada original intent dari pas Undang-Undang 10 2016 itu yang mengatur pilkada.
Itu katanya memang ada original intent soal mengakomodasi anak muda.
Nah, sementara itu tidak pernah dijelaskan misalnya gitu.
Jadi ada penyimpulan yang terlalu terburu buru.
Jadi dari dangkalnya penalaran hukum itu kita sudah bisa boleh ya, sangat boleh mencurigai.
Sebenarnya ada sesuatu yang bisa kita gali lagi dari keluarnya putusan seperti itu.
Sudah dibaca nih polanya Bang Hendar, dan ada juga yang bilang bahwa putusan MA ini sama seperti putusan MK nomor 9.
Yang mengakomodasi putra dari Presiden Joko Widodo dan sekarang agendanya untuk agenda pilkada.
Sejauh apa Gerindra merespon ini, tapi jawabnya nanti ya.